Saudara, curhatan seorang pria asal Ngawi, Jawa Timur tentang sang istri yang meninggal.
Pasca operasi dicabut gigi di sebuah klinik di Ngawi viral di media sosial.
Curhatan Davin Ahmad Sofian yang berharap keadilan atas meninggalnya sang istri.
Istrinya meninggal dunia pasca operasi cabut gigi bungsu.
Yang berdampak pada infeksi mulut dan organ pernapasan.
Sebelumnya, upaya mengatasi infeksi telah coba dilakukan melalui operasi.
Namun belakangan kondisi sang istri menurun dan akhirnya meninggal dunia.
Sudah melakukan sesuai SOP-nya. Dia tidak ingin bertanggung jawab atas segala apa yang terjadi oleh istri saya.
Langkah selanjutnya yang akan jenengan ambil apa, Mas?
Langkah saya untuk selanjutnya tetap saya akan mencarikan keadilan untuk istri saya.
Memang secara kronologis kami masih butuh beberapa informasi ya.
Terkait pasien yang ditangani oleh dokter gigi Dr. Silvi.
Tapi itu belum lengkap sehingga kami belum bisa menyampaikan secara detail.